Akses Jalan Kiai Haji Hasyim Asy'ari tepatnya di depan Perumahan Ciledug Indah 1, Kecamatan Karangtengah, Kota Tangerang, Banten.
Masih ditutup akibat terendam banjir dan tak bisa dilalui kendaraan hingga Kamis siang.
Akibatnya sejumlah warga yang hendak bekerja ke daerah Jakarta terpaksa bolos kerja.
Akses Jalan Raya Kiai Haji Hasyim Asy'ari Ciledug, Kota Tangerang, Banten masih belum bisa dilalui kendaraan.
Akibat terendam banjir setinggi 1 meter Kamis pagi.
Dampak penutupan akses jalan penghubung antara warga Kota Tangerang dan Jakarta ini.
Membuat sebagian warga bolos kerja karena tidak bisa melintas.
Selain merendam jalan, banjir juga masih mengenangi permukiman warga Ciledug Indah 1.
Dengan ketinggian air mencapai 2 meter dan sebagian besar warga korban banjir.
Sudah dievakuasi petugas ke tempat pengungsian.
Untuk mengurangi debit air, petugas dari Dinas Pekerjaan Umum berusaha membuat tanggul sementara dari karung beras.
Ya, kita nyari alternatif-alternatif lain, barangkali bisa nyebrang.

Di Ciledug, Tangerang, setidaknya ada 4 wilayah yang terkena dampak banjir paling parah.
Yaitu Wisma Tajur, Puri Kartika, Distrik Fortune Geraraya, dan Pondok Bari.
Sampai pukul 11 waktu Indonesia Barat, ketinggian air di perumahan Wisma Tajur, Ciledug,
Masih berkisar 160 cm atau setinggi dada orang dewasa.
Di RW 07 yang terdiri dari 7 RT, permukiman terendam seluruhnya.
Keluarga atau sekitar 3.000 warga hingga kini harus mengungsi.
Tetapi masih ada beberapa warga yang bertahan sehingga evakuasi masih terus dilakukan.
Banjir juga merendam sejumlah titik di wilayah Tangerang Selatan.
Dan untuk mengetahui situasi terkini di sana,
Melalui sambungan telepon kita tersambung dengan
Selamat siang, Fauzan.
Fauzan, bisa Anda ceritakan bagaimana kondisi ketinggian air saat ini hingga Kamis siang?
Ya, di perumahan Wisma Tajur Ciledug ini.
Ketinggian air pada siang ini sudah berangsur turun.
Sampai sekitar 150 sampai 160 cm atau sekitar sedada orang dewasa.
Itu sudah cukup surut dibanding tadi malam yang mencapai.
Ya, dengan surutnya air ini apakah warga sudah kembali lagi ke rumah mereka?
Ataukah masih mengungsi termasuk Anda salah satunya?
Sejauh ini warga masih terus dievakuasi, Mas.
Karena belum bisa ditempati.
Hampir seluruh rumah di RW 7 ini semuanya terendam.
Dan sampai saat ini belum ada yang bisa ditempati lagi.
Evakuasi masih terus berlangsung.
Sampai sekarang masih warga yang.
Masih terjebak, masih terus diupayakan untuk dijemput oleh tim SAR.
Iya, selain proses evakuasi untuk membawa warga keluar dari pemukiman yang terendam banjir.
Bantuan logistik ataupun obat-obatan apakah sudah cukup diterima oleh warga yang terdampak banjir?
Ya, sejauh ini, sejauh pantauan saya,
Di posko banjir masih memerlukan bantuan makanan.
Jadi warga masih antri untuk mendapatkan bantuan makanan.
Seperti nasi bungkus, tapi kelihatannya pasokan air cukup berlebih.
Hanya pasokan makanan aja yang masih kurang.
Iya, bisa Anda ceritakan ketika kita membicarakan mengenai banjir.
Apakah memang kondisi banjir ini pernah berulang sebelumnya?
Ataukah justru kali ini yang terparah jika dibandingkan dengan kondisi banjir?
Ataupun hujan pada tahun-tahun sebelumnya mengakibatkan genangan mungkin di sana?
Oke, menurut Ketua RW 07 Bapak Joko Supeno,
Banjir ini yang terparah sejak tahun 2007.
Pada 2007 sempat terjadi banjir.
Namun hanya mencapai sekitar ketinggian sepinggang.
Sehingga saat ini warga tidak merasa.
Maksud saya tidak sempat bersiap.
Karena mereka berpikir banjir ini mungkin tidak akan jauh berbeda seperti banjir tahun 2007.
Namun ternyata sangat ekstrim sampai mencapai atap rumah.
Ya, Jadi ini banjir terparah sejak.
Iya, kalau Anda katakan tadi sudah hampir lebih dari 15 tahun berselang.
Dan ini ya termasuk paling parah.
Apakah Anda juga mengalami traumatis, keluarga Anda juga merasa tidak nyaman?
Dan bagaimana ke depannya apabila banjir seperti ini akan berulang lagi?
Kebetulan kompleks saya juga terendam.
Cuma ini kompleks di sekitar tetangga saya.
Saya pribadi baru mengalami banjir, Mas.
Sejak di Tangerang ini 9 tahun saya baru mengalami banjir di rumah.
Tapi tidak terlalu parah, di tempat saya masih sekitar sepinggang.
Cuma kalau yang di perumahan Wisma Taju ini memang sampai atap.
Dan itu menurut saya luar biasa gitu.
Baik, terima kasih Fauzan Mukrim untuk perbincangannya.
Melalui sambungan telepon, tetap berhati-hati.
Dan semoga keluarga Anda dan para warga yang terkena dampak banjir.
Tetap diberikan kesehatan dan keselamatan.
Mas Yuda.